Ya, di belakang saya ini merupakan tanggul yang jebol dan mengakibatkan banjir bandang di perumahan Jatiendah, Kabupaten Bandung ini.
Bisa lihat saat ini posisinya jebol dan fokus utama dari petugas ialah memperbaiki tanggul yang jebol ini yang nantinya akan dengan menggunakan bronjong.
Yaitu kawat yang nantinya akan diisi batu.
Namun ini tidak akan dilakukan secara permanen karena ini hanya sementara mengingat intensitas hujan dalam beberapa hari ini memang cukup tinggi.
Dikhawatirkan jika tidak dilakukan perbaikan sementara akan mengakibatkan banjir bandang susulan.
Namun jika kita melihat apa kata pemerintah terkait penyebab utama ialah tanggul jebol.
Namun kita bisa lihat sendiri bahwa Anda lihat sendiri di sekeliling saya ini.
Ini merupakan material-material yang terdiri dari lumpur dan juga batu-batu yang cukup besar.
Dan bisa Anda bayangkan sekuat apa pun tanggulnya jika air dengan membawa batu dan material seperti ini.
Bukan tidak mungkin.
Dapat dengan mudah jebol.
Ini artinya memang ada kerusakan yang sudah terjadi di daerah kawasan Bandung Utara.
Dan memang tadi sudah dikonfirmasi oleh pemerintah bahwa benar sekali saat ini memang mereka sedang mengevaluasi.
Apakah ada alih fungsi lahan di kawasan Bandung Utara sehingga mengakibatkan lahan ini.
Tanah ini terjadi longsoran dan terbawa ke sini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.